Sehingga konsumen tidak perlu khawatir akan kekurangan suplai.
Karena ini satu satgas yang ad hoc.
Abang kan menyelesaikan, ya walaupun sekarang sudah submit ya tesisnya.
Tapi kalau pelanggan kita harus subjektif.
Tarif yang terintegrasi bisa menjadi solusi untuk menarik minat masyarakat agar mau menggunakan transportasi publik.
Udah rada turun dan udah kita bisa lihat hasilnya kayak gimana tuh kayaknya.
Pemerintah daerah, pemerintah Kabupaten Minas terus setiap tahun mengupayakan pengangkatan eceng gondok.
So that people can make informed decisions. Demikianlah tadi sebuah rangkuman mengenai.
Khususnya harga minyak dan harga-harga yang lain.
Kondisi saat ini sebaiknya.
Dan juga ada fenomena pinjol yang juga nantinya akan berkaitan dengan kriminalitas dari segi perbankan seperti itu, Maggie.
Udah mulai ikut main, kelas 1 smp itu udah mulai main antar sekolah gitu kan.
Kulkas atau yang sejenisnya deh.
Boleh tinggi, tetapi juga dengan.
Konfirmasi ataupun jawaban dari beberapa anggota.
Yang kemudian diterjemahkan sebagai satu kebijakan Presiden Soekarno menyerahkan kekuasaan politik kepada Pak Harto pada waktu itu.